Kontingen Indonesia berhasil melampaui target 69 medali emas di SEA Games 2023 yang diberikan Presiden Joko Widodo saat melepas kontingen ke Kamboja.
Meski begitu, perjuangan Indonesia masih terus berlanjut demi bisa finish di atas posisi ketiga.
Lalu seperti apa perjuangan Indonesia di Kamboja?
Kita akan berbincang dengan Chef de Mission atau CDM Tim Indonesia di SEA Games 2022.
Lexindo Hakim. Selamat siang.
Ya, terima kasih sudah bergabung.
Sehat buat kita semua.
Ya, terima kasih.
Kita ingin mendapatkan update sampai siang ini.
Sudah berapa medali emas yang diraih oleh tim Indonesia, Lexi?
Alhamdulillah tadi sejam yang lalu ya kita baru saja menggenapkan emas kita menjadi 72 dari sepak takraw di Olympic Arena.
Jadi mudah-mudahan sampai hari ini juga masih ada beberapa cabor.
Yang kita ikuti partai finalnya, mudah-mudahan semakin bisa menambah raihan-raihan emas untuk Indonesia.
Ya, yang cukup potensial cabur mana nih, Lexi, yang bisa diprediksi bisa menyumbang emas bagi Indonesia?
Ya, sebetulnya dari awal kita mengirimkan kontingen, tentunya semua cabor sangat berpotensial. Ya.
Kalau memang hari ini masih ada judo, masih ada taekwondo, masih ada gulat, masih ada angkat berat.
Masih ada jet ski.
Bahkan masih ada e-sport ya, masih menyisakan e-sport beberapa nomor atau satu nomor kalau nggak salah.
Kemudian masih ada boxing.
Sama besok ya kita akan paripurnakan pendapatan emas kita di sepak bola seperti itu.
Oke, Lexi, ini waktu melepas kontingen berangkat ke SEA Games ini kan Presiden Jokowi juga menargetkan bisa finish di posisi kedua atau bahkan di posisi pertama begitu ya.
Apakah kemudian optimisme ini bisa diraih? Apa kemudian strategi yang sekarang dijalankan untuk bisa meraih atau paling tidak ya sesuai dengan target?
Ya, artinya pertama-tama pasti kita bersyukur ya, bersyukur per semalam kita sudah memenuhi target dari Bapak Presiden untuk mendulang emas melebihi dari SEA Games yang sebelumnya.
Dan hari ini kita satu jam yang lalu juga sudah 72 dan belum ditambah.
Lagi dengan sisa-sisa pertandingan final dari beberapa cabor sampai dengan 2 hari terakhir ini.
Jadi hal ini tentunya menambah kepercayaan diri kita yang semakin meningkat dengan sedikit mengambil napas yang lebih lega.
Dan tentunya kita fokus saja, fokus medali emas ini bukan soal angka 70, 72 ataupun 78 sesuai dengan ulang tahun Indonesia tahun ini ya.
Tapi itu adalah bukti keseriusan kami, CDM, tim kepanitiaan.
Dan keseriusan dari seluruh atlet, kontingen yang memang fokus untuk mengharumkan nama bangsa. Seperti
Ya, Lexi, gini, di tengah optimisme yang sedang dibangun, tapi kita kan mendengar begitu ya, banyak cerita yang kemudian bikin geleng-geleng.
Ada saja hal-hal yang kemudian menjadi sesuatu yang diperbincangkan oleh publik soal kendala-kendala dan masalah-masalah yang terjadi.
Selama di sana, mulai dari pengibaran bendera, pemberian medali menggunakan lampu mobil, dan di ruang ganti pemain yang juga hanya pakai kursi plastik begitu.
Apakah kemudian kendala kendala seperti ini juga berdampak langsung terhadap kondisi atlet dan saat bertanding atau saat berada di sana begitu?
Ya, saya rasa ini sudah tinggal beberapa hari menuju closing ceremony.
Dan kita lihat pencapaian dan performa dari seluruh atlet.
Kita hampir seluruhnya baik.
Adapun keterbatasan-keterbatasan dari kepada panitia di Kamboja sendiri.
Tentunya kami sudah berkali-kali dan berulang-ulang meminta perbaikan, perbaikan, perbaikan atas kekurangan yang ada.
Dan tentunya kami setiap ada temuan atau informasi terkait kejanggalan terhadap sebuah penyelenggaraan, kami langsung sampaikan kepada kepanitiaan.
Dan memang sampai hari ini panitia di Kamboja ini.
Cukup cepat ya.
Artinya mereka ini cukup sigap.
Mereka menyadari dengan keterbatasan dan kekurangan yang mereka alami.
Tapi tentunya mereka juga mendengar.
Mendengarkan masukan dari kita.
Kalau memang selama mereka bisa perbaiki, mereka bisa sempurnakan, sampai hari ini mereka masih lakukan seperti itu.
Sampai semalam juga kita protes keras terhadap lantai di lapangan basket yang mengelupas.
Dan sampai tadi malam, bahkan tadi pagi kami juga.
Melihat langsung bahwa itu sedang diantisipasi dan dilakukan perbaikan seperti itu.
Ya, jadi kita sudah tidak membahas lagi keterbatasan dari panitia.
Karena itu adalah menjadi tanggung jawab kami selaku pimpinan kontingen.
Yang pasti kami pastikan mental dan psikologis dari seluruh atlet.
Baik yang sudah ataupun belum bertanding.
Jangan pernah kalah sebelum bertanding.
Intinya adalah seperti Anda.
Sampaikan mental dan psikologis atlet ini tidak terganggu.
Sehingga kemudian optimisme yang akan diraih ini juga bisa diwujudkan.
Bahkan mungkin bisa melebihi target yang diberikan.
Terima kasih Chef de Mission atau CDM Tim Indonesia di SEA Games 2022.
Lexindo Hakim sudah bergabung dengan CNN Indonesia News Hour siang ini.